Indonesia mulai mengirimkan bantuan kemanusiaan untuk korban gempa Turkiye dan Suriah.
Basarnas mengirimkan 47 personel dan 2 truk yang berisi bantuan logistik.
Tim Basarnas akan melakukan pencarian secara mandiri dan akan membawa sendiri tenda dan makanan.
Untuk para kru yang bertugas sehingga tidak mengganggu pemerintah Turki.
Ini akan melaksanakan perbantuan penanganan gempa di Turki dan bersifat mandiri.
Jadi dalam artian bahwa kami dari tim SAR ini akan mempersiapkan segala sesuatunya.
Termasuk dengan kebutuhan-kebutuhan operasional seperti permakanan dan lain-lain.
Sehingga negara-negara Turki yang terdampak tersebut kita tidak menjadi beban bagi mereka.
Malah memang kita membantu mereka untuk meringankan beban dari negara Turki tersebut.
Tim yang diberangkatkan telah memenuhi kualifikasi medium kelas.
Dari kelompok pencarian dan penyelamatan internasional.
Insarag, organisasi di bawah Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Lima dokter ahli Universitas Hasanuddin yang dipimpin mantan rektornya Idrus Paturusi.
Menuju Jakarta Rabu pagi.
Mereka adalah dosen Fakultas Kedokteran ahli ortopedi dan traumatologi.
Serta ahli anestesi.
Tim ini akan bergabung dengan tim kemanusiaan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Di Jakarta sebelum berangkat ke Turkiye.
Kelima dokter ini memiliki pengalaman di sejumlah bencana tanah air hingga mancanegara.
Antara lain bencana gempa di Sulawesi Tengah.
Gempa Cianjur, Jawa Barat.
Dan gempa Iran. Tim Unhas juga seperti biasanya kalau ada kejadian-kejadian musibah.
Seperti beberapa tahun lalu di Iran, langsung diberangkatkan. Diminta dari kementerian langsung berangkat pagi ini dan dilepas oleh Bapak Rektor. Pencarian korban gempa Turkiye dan Suriah sudah memasuki hari ketiga.
Korban tewas sudah mencapai lebih dari 12.000 orang.
Regu penyelamat berpacu dengan waktu untuk menyelamatkan korban yang masih tertimbun.
Di bawah reruntuhan bangunan.